Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya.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
Pak Menteri Sekretaris Kabinet, Pak Menpan RB.
Yang saya hormati pimpinan Komisi 9 DPR RI yang hadir.
Pagi hari ini hadir semuanya.
Yang saya hormati Kepala Dinas Kesehatan Provinsi, Kabupaten, dan Kota.
Yang saya hormati seluruh direktur rumah sakit daerah.
Pimpinan lembaga-lembaga internasional yang juga hadir pada pagi hari ini.
Para peserta Rakernas Kesehatan Nasional, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Saya sudah sering menyampaikan.
Dan bolak-balik saya sampaikan terus.
Diprediksi dengan hitung-hitungan.
Diprediksi dengan kalkulasi-kalkulasi.
Baik GDP, baik income per kapitanya, dihitung.
Peluangnya besar kita akan menjadi negara maju.
Tahun ke depan ini menjadi sebuah periode yang krusial.
Semuanya harus mengerti dulu masalah ini.
Puncak bonus demografi itu ada di tahun-tahun 2030-an. Dan
8% dari penduduk kita berada di usia produktif.
Dan peluang itu biasanya hanya terjadi sekali dalam peradaban sebuah negara.
Tidak muncul dua kali, apalagi tiga kali ke negara maju.
Kalau tidak, mohon maaf.
Negara-negara di Amerika Latin.
Itu tahun 50, tahun 60, tahun 70 sudah menjadi negara berkembang.
Tetapi karena tidak bisa menggunakan peluang yang ada.
Sampai saat ini juga tetap menjadi negara berkembang.
Ini tidak boleh terjadi.
Menjadi hal yang sangat penting.
Jangan ditepuki, enggak sehat kok.
Dan Bapak Ibu semuanya.
Yang hadir pagi hari ini.
Memiliki peran yang sangat signifikan.
Untuk bagi Indonesia Emas.
Dan peluang itu jangan dibiarkan hilang sia-sia.
Karena kita tahu kita masih punya PR-PR besar.
Di 21,5%.
Tahun ini 14%.
Tapi enggak tahu kalau dalam kesempatan setahun ini.
Ini bisa kita capai 14%.
Karena ini pekerjaan yang harus terintegrasi.
Dan juga selain stunting,
Sampai 330-an ribu.
Kematian per tahun akibat stroke.
Kemudian juga jantung.

Akibat penyakit jantung di negara kita, nomor dua.
Dan yang ketiga, kanker.
Puskesmas sekarang ini sudah dikirim alat-alat lab.
Untuk mengatasi sedini mungkin.
Hal-hal yang tadi saya sampaikan.
Saya sekarang setiap ke daerah secara sampling.
Masuk ke rumah sakit milik pemerintah pusat.
RSUD milik kabupaten dan kota masuk.
Saya hanya ingin memastikan bahwa.
Ada kesiapan dari rumah sakit-rumah sakit daerah.
Rumah sakit-rumah sakit yang ada di daerah.
Barangnya sudah ada di sana.
Tapi saya lihat ruangannya.
Kadang-kadang belum mendukung.
saya harus dikira kira
Pak Menteri, mungkin diberi contoh satu atau dua ruangan yang benar itu seperti apa sih?
Nanti direktur-direktur rumah sakit melihat, oh ternyata yang benar seperti ini, yang bagus seperti ini.
Dan juga RSUD di provinsi yang saya lihat juga sudah dikirim Linac, MRI, memang belum semuanya.
Karena ini menyangkut juga persiapan SDM, persiapan anggaran kita.
Saya kemarin
Masuk ke rumah sakit daerah di Kalimantan Barat, Provinsi Kalimantan Barat.
Dirutnya ada enggak? Hadir?
Dibangun dengan tata ruang yang baik.
Baru nanti setelah dipuji gini, tunjuk jari saya, Pak.
Bagus, tata ruangnya bagus, sinar dari luar juga masuk sangat bagus.
Dan yang saya harus acungi jempol, rumah sakit itu lebih, itu semuanya.
Rumah sakitnya kalau enggak keliru, Rumah Sakit Rubini.
Memang problem terbesar kita adalah dokter.
Kita masih 0,47.
Kita harus tahu, ini yang akan kita kejar.
Oleh sebab itu perlu yang jangka menengah di bidang kesehatan.
Pada pagi hari. Sikan itu.
Kita harus memperkuat industri kesehatan dalam negeri.
1 juta lebih warga negara kita Indonesia berobat ke luar negeri, Amerika.
Dan kita kehilangan 11,5 miliar usd.
Itu kalau dirupiahkan.
Tidak mau berobat di dalam negeri.
Persen bahan produksi farmasi masih impor.
Kemudian 52% alkes kita.
Alat tadi yang saya sampaikan tadi mungkin belum.
Tapi urusan misalnya hal yang kecil-kecil harus kita berani.